Saya di swab dan hasilnya positif.
Kepala daerah yang terpapar COVID-19 terus bertambah.
Pada Selasa malam, berdasarkan hasil tes swab Bupati Cirebon Imron Rosyadi.
Terkonfirmasi positif COVID-19.
Ia mengaku secara umum kondisinya baik.
Namun tetap menjalani pemeriksaan kesehatan sesuai protokol penanganan COVID-19.
Sejumlah ASN dan staf bupati telah menjalani tes swab pada Rabu pagi.
Namun masih menunggu hasilnya.
Tim Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Cirebon.
Belum mengetahui sumber penularan Imron Rosyadi.
Untuk isolasi sementara ini kita menunggu dulu hasil pemeriksaan.
Yang sedang juga dijalankan di Rumah Sakit Arjawinangun.
Namun, karena nanti ini akan menentukan apakah isolasi mandiri.
Atau memang harus di karantina di fasilitas yang.
Harus bantu yang kuat. Saya masih di rumah dinas menjalani isolasi mandiri.
Ini lagi mau live IG sendiri pertama kali.
Jadi kalau nanti ada salah-salah dimaklumin ya.
Biasanya ada yang bantuin, sekarang harus mandiri semuanya.
Melalui media sosial pribadinya.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menceritakan aktivitasnya.
Saat melakukan isolasi mandiri pada Rabu pagi.
Ia juga menceritakan apa yang akan dilakukannya sepanjang hari Rabu. Setelah selesai sholat zuhur, kemudian
Yang di antaranya olahraga pagi dan memimpin rapat via video konferensi. Agar buka pintu, jendela, dan udara segar.
Anies juga menunjukkan situasi Taman Suropati.
Yang terletak di depan rumah dinas Gubernur DKI.
Dalam video tersebut, Anies juga mengingatkan agar masyarakat.
Tetap disiplin dalam menggunakan masker, cuci tangan, dan menjaga jarak.
Tim Liputan CNN Indonesia.